Ini menyangkut hajat hidup orang banyak.
Jadi semuanya harus diputuskan secara hati-hati.
Dikalkulasi dampaknya, jangan sampai dampaknya menurunkan daya beli rakyat. Ini menyangkut hajat hidup orang banyak. Jadi semuanya harus diputuskan secara hati-hati.
Dikalkulasi dampaknya, jangan sampai dampaknya menurunkan daya beli rakyat.
Menurunkan konsumsi rumah tangga, kemudian juga nanti yang harus dihitung juga menaikkan inflasi yang tinggi.
Kemudian bisa menurunkan pertumbuhan ekonomi.
Semuanya saya sungit.
Hitung betul, ngitung betul sebelum diputuskan.